Ya, tagar Raisa Mitsutopo yang bergema di media setelah akun Twitter Humas BNPB tersebut.
Memention penyanyi Raisa saat berbicara tentang perjuangannya berjibaku melawan kanker.
Ya, informasi ini sekaligus mengakhiri Good Morning edisi hari ini.
Jangan lewatkan sajian informasi terbaru CNN Indonesia 24 jam di Transvision dan UCTV.
Saya Prabu Revolusi.
Dirinya harus melepaskan infus demi memberikan informasi kepada 135 orang awak media asing dan nasional.
Sutopo pun merasa sedang memberikan kuliah umum mengenai kebencanaan.
Namun siapa sangka, pria kelahiran Boyolali ini merupakan penggemar berat penyanyi wanita Raisa.
Di akun Twitter miliknya, Sutopo terlihat memention Raisa saat berbicara tentang perjuangannya berjibaku melawan kanker.
Warganet pun ikut berkomentar dan meramaikan tagar Raisa Meet Sutopo.
Bahkan ramainya tagar ini membuat pengamat Musi Adib Hidayat turun tangan.
Ia berusaha menghubungi Raisa dan manajernya untuk merespon keinginan warganet agar Raisa menemui Sutopo.